Sarana olahraga apa yang Anda sering temukan dalam rumah?
Private gym, kolam renang.
Bagaimana dengan lapangan tenis pribadi?
Nah, saat ini saya berada di sebuah hunian pribadi kawasan Jakarta Selatan.
Di mana halaman belakangnya diubah menjadi lapangan tenis pribadi.
Main dulu ya.
Lapangan tenis ini dibangun di atas lahan seluas 1.500 meter persegi.
Dan merupakan bagian dari lahan rumah seluas 4.000 meter persegi.
Di awal tahun 2022, pemilik rumah Irwan memutuskan untuk memanfaatkan lahan kosong di halaman belakang.
Untuk dijadikan tempat berolahraga.
Pak Irwan udah berapa lama nih Pak main tenis?
Sejak usia 25, jadi sudah 50.
Kenapa baru sekarang akhirnya memutuskan untuk membangun sarana lapangan tenis nih, Pak?
Ya dulu tuh di belakang ini cuman halaman.
Pohon, rumput gitu.
Terus selama saya tinggal sini 9 tahun toh.
Jarang saya pergi ke situ.
Lama-lama kan gelap lah.
Terus kita mikir, kalau gitu gimana ya supaya bagus.
Kalau saya boleh tahu biayanya berapa nih Pak bangun lapangan tenis di belakang rumah?
Mungkin kira-kira ini segini sekitar.
Meter ya.
Ya sekitar 2 miliar.
Ya berarti ya untuk 1000 meter.
Nah, ini aku lihat juga ada logo-logo hangout space.
Nanti ke depannya mau dijadikan seperti country club atau gimana nih, Pak?
Ini kan kalau tenis itu kan biasanya orang mikir sport gitu ya.
Makanya cuma dibuat pagar, pagernya tinggi gitu.
Terus orang sport di situ gitu.
Jadi yang datang juga pemain tenis.
Tapi saya buat yang bagus gitu.
Kan ada apa namanya gazebo, kemudian ada pantry, ada kamar ganti, kamar shower untuk panas dingin segala.
Jadi udah nyaman, semua fasilitasnya udah ada di belakang sini.
Jadi tenis itu sekarang itu harus dirubah konsepnya kan.
Jadi lifestyle orang yang nggak main tenis ya bisa duduk-duduk, nonton juga enak gitu.
Ya pokoknya yang bagus lah.
Kita coba lihat dari dekat ya Pak ya.
Lapangan tenis ini kan supaya waktu itu saya buat ya.
Idenya itu supaya anak-anak saya, cucu-cucu saya ke sini gitu ya.
Supaya banyak teman-temannya datang.
Teman-teman saya juga.
Ya supaya tidak kesepian.
Kalau tempatnya menarik, enggak kesepian.
Maka itu bukan lapangan tenis, tapi ini tempat hangout lah untuk makan-makan, untuk breakfast pagi.
Irwan bekerja sama dengan perusahaan arsitektur Broadgate untuk merombak halaman belakang rumah.
Perencanaan desain memakan waktu satu bulan.
Dan pembangunan memakan waktu 3 bulan.
Berbeda dengan sarana olahraga lainnya, ada banyak hal yang harus diperhatikan saat membangun lapangan tenis.
Termasuk ukuran lapangan hingga pemilihan material.
Untuk lapangan tenis ini kan tipenya hard court.
Jadi tanah yang tadinya ada di belakang rumah itu dipadatkan terlebih dahulu.
Lalu setelah tanah dipadatkan, bagian atasnya itu dilapisi.
Pasir makadam setebal kurang lebih 10 cm.
Lalu setelah itu ditambah adukan lantai kerja sekitar 5 cm.
Dan terakhir dicor dengan beton bertulang setebal 15 cm.
Sebelum nantinya ditutup finish dengan cat yang elastis.
Memang untuk area tenis.
Lapangan tenis pribadi yang berukuran 11 x 24 meter ini.
Dikelilingi pepohonan rindang dan dilengkapi dengan fasilitas gazebo untuk beristirahat.
Pemain tenis profesional Beatrice Gumulya yang berhasil memenangkan beragam penghargaan dunia.
Termasuk medali emas dari ganda putri pada Southeast Asian Games 2019.
Menilai lapangan pribadi milik Irwan memenuhi standar atlet profesional.
Dan lapangan ini sendiri menurut saya tuh bagus banget ya.
Karena memang mulus dan suasananya semuanya mendukung.
Emang kira-kira aku bakalan bikinnya kayak gini juga ya.
Maksudnya pengennya juga seperti ini.
Kayak karena kan penting dari segi material lapangannya sama suasananya semuanya tuh mendukung banget ya.
Jadi kayak bikin kita lebih motivasi buat main tenis, buat latihan.
Jika Anda tertarik untuk memiliki lapangan tenis pribadi,
Ada sejumlah hal yang harus diperhatikan.
Yakni ukuran lapangan yang memadai, perencanaan yang matang,
Dan biaya yang cukup.
Karmel Mursalim, Arif Yunan,
karma mursalim arief yunan jakarta